Aku tidak suka melihat orang yang menyerang seorang ibu. Raden Abikara.

Jurus suling naga emasku.
Kekuatan suara suling itu.
Sangat luar biasa.
Mati kalian semua! Kau sudah membuat
Kerusakan di Pajajaran dan menyakiti putraku Walangsungsang.
Perbuatan sudah tidak bisa dimaafkan. Rai Prabu, Rai Prabu. Gusti Ratu.
Aku mohon, ampunilah nyawa putraku, Rai. Aku mohon. Benar-benar anak durhaka, Wistapati. Di mana lencana itu?
Jika kau berubah pikiran.
Kau bisa meminta kepada penjaga.
Kau akan membusuk dalam penjara ini.
Aku siap menukar nyawaku dengan putraku.
Aku yang bersalah, Rai.
Aku yang tidak bisa mendidik.
Ampunilah putraku, Rai.
Aku tidak tega melihat Yunda Parwati seperti ini. Ibu yang mengorbankan.